Umat Muslim di Arab Saudi akan merayakan Hari Raya Idul Adha 2022.
Hal itu berdasarkan keputusan resmi dari pemerintah Arab Saudi.
Tentang penetapan awal Zulhijjah 1444 Hijriah dan Idul Adha 2022.
Untuk mengetahui informasi terkini, kita akan segera bergabung dengan rekan kami.
Anchor CNN Indonesia Alfian Raharjo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang waktu Jakarta, Alfian.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi waktu Mekah, Arab Saudi, Farhanisa.
Ya, Alfian, setelah kemarin para jemaah haji ini melaksanakan wukuf di Arafah,
Apa kemudian kegiatan jemaah haji untuk menyambut Hari Raya Idul Adha di sana?
Ya, baik Farhanisa. Setelah kemarin kita melakukan wukuf di Arafah,
Kemudian kita melanjutkan perjalanan untuk menuju ke kota Mekah.
Untuk melaksanakan tawaf ifadah diiringi.
Dengan sa'i. Namun kemudian kita masih harus melakukan mabit terlebih dahulu di Musdalifah.
Baru kemudian kita diizinkan keluar untuk menuju ke kota Mekah sekitar jam 11.30 malam.
Dan tadi saya 11.30 malam kita baru diizinkan keluar dari Musdalifah.
Kemudian rombongan saya tadi baru sampai di kota Mekah pada pukul 3 waktu Indonesia Barat.
Jadi lumayan cukup lama begitu karena jalanan cukup padat.
Karena banyak sekali jamaah beserta dengan bis-bis rombongan.
Bergerak menuju kota Mekah untuk melaksanakan tawaf ifadah dan juga sa'i.
Kemudian tadi proses di mana sebelumnya gitu Masjidil Haram begitu sepi.
Tapi ketika saya tadi tiba sudah ramai, sudah penuh dengan orang.
Bahkan tadi ketika melakukan tawaf ifadah itu pun akhirnya harus berdesak-desakan.
Karena memang ini dijadikan waktu yang paling baik.
Karena memang udara tidak terlalu panas dan sebagainya.
Nah, nanti setelah.
Makan siang rencananya kelompok kami atau kelompok saya ini akan bergerak ke kota Mina.
Untuk melakukan lempar jumroh pada sore hari nanti.
Tapi sebelumnya tadi setelah kita melaksanakan tawaf ifadah, sa'i, kemudian sholat subuh.
Kemudian kita tadi juga melakukan sholat id begitu yang di dua rokaat.
Kemudian dilanjutkan dengan khutbah sholat Idul Adha gitu ya di Masjidil Haram.
Dalam khotbahnya, pengkhotbah menyampaikan bahwa
Momen Idul Fitri ini kita jadikan sebagai bentuk saling menyayangi, saling menghormati.
Dan meskipun kita harus berkorban dan sebagainya.
Tapi setidaknya itu adalah sebagai salah satu langkah untuk penebusan dosa yang dilakukan oleh umat manusia.
Ya, berarti memang sudah selesai untuk rangkaian utamanya, yakni wukuf di Arafah.
Lantas sepertinya tadi Anda menyebutkan masih pagi, tapi dari belakang itu sepertinya cuacanya cukup cerah.
Kondisi cuaca di sana saat ini, Alfian?
Ya, meskipun saat ini masih pagi, sekitar jam 8 lebih 12 menit waktu Mekah, Arab Saudi.
Memang cuaca matahari ini memang sudah mulai terik begitu ya.
Tapi suhunya masih berkisaran 37 sampai dengan 38 derajat Celcius.
Dan ini yang tampak di belakang saya ini adalah jemaah haji.
Jemaah haji yang baru saja selesai melakukan tawaf, kemudian mengikuti sholat id dan sebagainya.
Kemudian mereka akan pulang ke penginapan.
Tapi ada juga yang nanti akan bergegas untuk kembali ke Mina untuk melakukan pelemparan jumroh, Fani.
Baik, semoga rangkaian prosesi pelaksanaan Hari Raya Idul Adha tetap berjalan lancar di sana.
Tetap jaga kesehatan, kembali menjadi haji yang mabrur ke tanah air.
Dan terima kasih rekan kami, Anchor CNN Indonesia Alfian Raharjo atas laporan langsung Anda dari Mekah.